Keluyuran aja. Gimana sih Amira? Aku khawatir tau.

Aku minta maaf. Aku nggak ada niat seperti itu.
Aku nggak mau seperti ini.
Aku gak mau.
Sekarang aku ingat semuanya, Utari.
Ingat keluarga kita.
Kamu istri aku.
Selama belasan tahun saya selalu menjadi nomor dua.
Dan selama belasan tahun saya selalu hidup dibayang-bayang oleh wanita lain.
Dan saya yakin suami saya juga bisa melihat semua pengorbanan saya.
Jangan berkata-kata apa lagi.
Saya mohon sama kamu, tinggalkan rumah ini.
Biarkan hidup kami tenang.
Karena kami sudah terbiasa hidup tanpa seorang suami dan tanpa seorang ayah.
Pergi dari rumah saya.
Saya mohon kamu pergi dari rumah saya dan jangan pernah ke sini lagi.
Saja dia terluka. Aku sudah menyakiti hatinya. Amira, apakah Amira juga membenci aku? Apakah dia juga menolak aku sekarang? Utari, aku minta maaf. Aku benar-benar nggak sengaja. Aku nggak pernah niat nyakiti.
Kamu. Aku akan pergi sekarang, Utari. Tapi aku nggak akan berhenti berusaha. Kamu kenapa sih, Man? Kok ngelamun kayak gitu? Enggak. Mikirin Zaira ya?
Kamu mukanya khawatir banget loh. Kenapa dia?
Iya, aku khawatir belakangan ini dia kayaknya sedih terus. Ya.
Sama kamu. Ya aku juga pengen sebenarnya bisa dilindungi.
Jalan cepet-cepet soalnya ibu aku udah nungguin dari tadi kayaknya.
Kok kamu ngelamun begitu?
Kenapa kamu duduk melamun?
Sebenarnya Papa ada apa sama Amira?
Kenapa Papa dan Amira kelihatan akrab banget?
Tolong kasih tahu Zahira, Pa.
Apa yang Papa sembunyikan dari Zahira?
Tolong jujur, Pak, sama Zahira.
Karena sudah berkali-kali.
Zaira nggak apa-apa memeluk Amira.
Seperti Papa meluk Zaira.
Udah berkali-kali Zahira ngeliat Papa ngasih perhatian khusus kepada Amira.
Bukan seperti itu, Zaira.
Karena Zahira udah ngeliat berkali-kali, Pak.
Papa sendiri juga nggak mengerti.
Ada sesuatu pada diri Amira.
Papa nggak mengerti.
Setiap kali Papa melihat Amira,
Papa itu seperti melihat kamu.
Aneh sekali ya.
Padahal kalau kamu sadar,
Papa ke Mesya itu.
Yang Papa rasakan tidak sama dengan apa yang Papa rasakan ke kamu.
kenapa aku merasa nggak rela kalau kasih sayang papa
aku tak mau